Nah, ini apakah ada tujuan tertentu? Artinya itu memang sengaja supaya tidak di satu tempat.
Jadi prinsipnya memang betul paru itu juga membutuhkan tingkat kelembaban tertentu untuk menjaga kualitas saluran nafasnya.
Tak hanya sebagai hiburan, konon lenggeran juga digunakan sebagai sarana berdoa dan berkaitan dengan mitos kesuburan.
Ada angka 1 dikaitkan dengan agenda-agenda spiritual tertentu.
Tempatnya, bukunya dari mana.
Dan itu pada ujung-ujungnya adalah membuat Oke.
Apakah ekspansi yang dilakukan Hepindo untuk mengatasi dari kebijakan ini, Pak?
Thank you banget. Sukses terus buat telekomentatornya juga.
Seperti apa sih Pak pembatasannya secara real begitu?
Tantangannya itu sama tantangannya kalau misalnya aku dengar dari teman-teman aku itu practice-nya ya.
M20 berikutnya adalah pertemuan online pada 14 Oktober yang membahas musik dengan lingkungan dan musik dengan kesejahteraan ekonomi. And